3 tahun terakhir merupakan tahun yang cukup menantang bagi Indonesia.
Semenjak kedatangan pandemi COVID-19, banyak aspek di tanah air yang terkena dampaknya.
Pandemi COVID-19 tidak hanya berdampak pada kesehatan masyarakat,
Tetapi juga mempengaruhi kondisi perekonomian, pendidikan, dan juga kehidupan sosial masyarakat Indonesia.
Saat varian Delta masuk tanah air, tercatat kasus harian mencapai 56 ribu.
Presiden Joko Widodo mengatakan hampir 80% menteri menyarankan untuk lockdown.
Jika Indonesia melakukan lockdown pada saat itu, cerita hari ini tidak akan sama.
Diikuti dengan varian Omicron yang puncaknya mencapai 64 ribu kasus harian.
Ditambah dengan kurangnya APD dan oksigen, juga jumlah pasien yang berlebih di rumah sakit.
Masa krusial ini telah dilalui dengan tenang sehingga situasi yang sulit itu bisa dikelola dengan baik.
Hal ini dibuktikan dengan pernyataan Presiden RI mengenai wacana penghentian kebijakan.
Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM Rabu kemarin.
Dalam acara Outlook Perekonomian Indonesia tahun 2023 di Jakarta.
Kemarin kasus harian kita berada di angka
Dan mungkin nanti akhir tahun kita akan menyatakan berhenti PSBB, PPKM kita. Perjalanan.
Selama ini tetap ada kenaikan kasus di setiap varian baru COVID-19 yang muncul, tetapi angka pasien yang masuk rumah sakit dan harus dirawat di ICU hingga yang meninggal tetap landai. Bapak Presiden juga sudah berhasil meningkatkan cakupan vaksinasi sampai yang vaksinasi lengkap.
Dan hasil survei serologi bulan Juli 2022 ini mengindikasikan bahwa 98% penduduk sudah mempunyai antibodi, ya kan?
Dan antibodi yang terbaik atau tertinggi kadarnya adalah penduduk yang sudah divaksinasi booster.
Pada saat itulah.
Kita melihat bahwa sebenarnya PPKM sudah tidak relevan lagi.
Walau demikian, harus diingat bahwa pencabutan PPKM tidak sama dengan pencabutan status darurat.
Pandemi belum berakhir, tetapi sudah terkendali.
Indonesia tetap harus fokus pada vaksinasi.
Karena ini menjadi kunci untuk mempertahankan tingkat imunitas penduduk.
Sampai akhirnya Presiden RI menyatakan pencabutan status kedaruratan.